Hujan deras yang mengguyur Kabupaten Brebes sejak Selasa sore hingga malam.
Menyebabkan tiga sungai besar masing-masing Sungai Pemali, Ciomas, dan Ciraja meluap.
Sejumlah desa di wilayah daerah aliran sungai terendam banjir.
Banjir juga melumpuhkan akses utama Bantar Kawung Bumi Ayu.
Salah satu pemukiman yang terkena dampak banjir adalah Dukuh Gempol, Desa Bantarkawung.
Di tempat ini, air merendam rumah hingga ketinggian 75 cm.
Di wilayah Kecamatan Bantarkawung, ada 3 desa yang terdampak banjir.
Yakni Desa Bantarkawung di Pedukuhan Gempol, Desa Pangebatan, dan Desa Bangbayang.
Terdampak sejumlah 153 KK, ada 830 jiwa.
Terdiri dari dalam resiko 12 lansia dan 21 balita.
Sementara masih berada di rumah masing-masing.
Ada 65 orang, 18 KK yang mengungsi di rumah famili dan tetangga.
Selain di Bantar Kawung,
Sejumlah sungai di beberapa wilayah selatan Brebes juga dilaporkan meluap.
Di Bumi Ayu misalnya, dua sungai masing-masing Sungai Keruh dan Sungai Erang meluap akibat hujan deras.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.